Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau berkunjung ke Latvia pada Selasa.
Kanada akan mengirim 660 tentara ke bekas pecahan Uni Soviet ini.
Hal ini dilakukan menyusul situasi perang antara Rusia dan Ukraina.
Hal ini disampaikan Trudeau dalam kunjungannya ke Latvia bersama Sekretaris Jenderal NATO Jens Stoltenberg.
Perdana Menteri Latvia Krišjānis Kariņš dan Perdana Menteri Spanyol Pedro Sanchez pada Selasa.
Trudeau mengatakan akan mengirimkan 540 personel militer serta tambahan 130 tentara pada pekan depan ke Latvia.
Hal ini dilakukan untuk menunjukkan dukungan terhadap penguatan pasukan militer NATO.
Dan memperbarui komitmen dukungan Kanada terhadap Ukraina.
Kanada akan memimpin operasi militer bernama Operation Reassurance di Latvia.
Selain itu, Trudeau juga mengirimkan pesawat ke Polandia untuk membawa bantuan kemanusiaan dan bantuan militer.
Approximately 130 more will join in the coming weeks. Well, today, I can further announce an early multi-year renewal of Operation Reassurance to support NATO in Central and Eastern Europe. This mission was set to expire next year, and in light of the situation in Europe, we decided to renew it ahead of schedule.